Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Gue janji akan tetap sahabat sama lo selamanya, John.
Iya, Pan. Gue janji kita juga bakalan temenan.
Sampai kita dewasa nanti, Pan.
Ucapan yang nggak selayaknya keluar dari mulut seorang haji.
Gak perlu diucapin.
Iya be, iya be.
Lo udah keseringan hilapnya.
Mesti dirukiat lo.
Biar hilapnya tuh nggak kadaluarsa.
Ampun be, jangan deh be.
Kalau Joni emang temen Topan.
Mestinya dia bantu peralihan topan dong.
Bukan malah nyerahin Topan ke polisi.
Nggak gitu juga kali, Pan.
Kalau Joni diamin lu lari.
Ya, lu digebukin lagi sama masa.
Kak Panina anak jalanan.
Yang biasa hidup bebas, Om.
Hidup mati Topan. Dari jalan.
Bukan di penjara kayak gini.
Gak bebas, Topan.
Pan, Joni itu sebenarnya nggak mau.
Kalau kamu terus-terusan jadi copet atau jadi jambret.
Joni cerita sendiri kok ke Kak Rum.
Kalau Jonny tuh gak pengen.
Kalau kamu terus-terusan jadi anak buahnya Pak Kuntet.
Lah, itu siapa si Kuntet itu emang pernah kemari?
Harusnya lu nyadar.
Tuh si Kuntet yang katanya bos luntu tuh.
Kalau emang dia peduli sama lo, ya.
Ke sini gak dia?
Belum pernah kan nengokin lu?
Kak, apa emang benar?
Joni ngelakuin semua ini karena Topan.
Johnny itu nganggep kamu sebagai sahabatnya.
Joni ngerasa punya banyak hutang budi sama kamu.
Joni tuh pengen ngeliat masa depan lu lebih baik, lebih cerah.
Iya, bukan sebagai tukang copet.
Tapi Joni tuh pengen lihat kamu sebagai orang yang berguna buat semua orang.
Terutama buat diri kamu sendiri.

Inget ya, Pan.
Setiap perbuatan seseorang itu selalu mendapatkan balasannya.
Entah itu kebaikan ataupun kejahatan.
Kayaknya gue gak perlu ikut nasihatin si Topan.
Nasihat Rumana ame si Mahmud udah cukup mewakilin gue.
Dia benar-benar pengen ketemu lagi sama si Topan.
John, lo percaya deh.
Itu bakal bisa ngelunakin hatinya Topan yang sekeras batu.
Istilah kata orang Sunda.
Cikaracak ninggang batu, laun-laun jadi legok.
Ya gue gak tahu.
Pan gue bukan guru bahasa Sunda.
Nggak jadi, cing.
Lah, Be, kenapa, Be?
Topan bener-bener marah sama Joni.
Topan udah gak mau sahabatan lagi sama Joni.
Udah tenang aja.
Joni gak usah stres kayak begitu, kenapa?
Kalau orang stres tuh bakal cepet tua.
Nih, kayak Kong Nelan nih.
Jenggotnya numbuh kayak gitu tuh.
Kayak trotoar busway.
Emang kenapa lu, Lan?
Lu gak mau nemuin dia?
Lu gak mau nasehatin si Topan?
Mahmud sama Rumana kayaknya udah cukup kok.
Buat ngelunakin hatinya Topan.
Topan tahu kalau mencopet atau menjamret itu perbuatan yang gak baik.
Sebenarnya Topan pengen seperti Joni.
Walaupun hasil kerja dari kerja ngasong, hasilnya sedikit.
Tetapi Joni selalu gembira.
Kebahagiaan Joni dengan uang yang gak seberapa.
Dari hasil ngasong itu disebut berkah.
Karena Joni nyarinya itu dengan halal.
Makanya Joni selalu bahagia kan?
Kak, Joni belum pulang kan?
Kalau mau bentak lagi.
Biar tambah stres gitu gara gara lo.
Topan nyesel udah marahin Joni.
Bisa gak Topan ketemu sama Joni lagi, Om?
Tunggu di sini ya.
Asal Topan mau maafin Joni.
Joni rela ditahan berdua sama Topan selamanya.
Astagfirullahaladzim, ya lu tuh boleh bersahabat.
Tapi lu jangan punya pikiran kayak gitu deh.
Terus lo ikut ikutan nyopet juga?
Ya udah enggak.
Kenapa lo punya pikiran bakal mau nemenin si Topan di penjara?
Iya, Jon.

Mesti gimana caranya lagi buat ngasih totopan?
Kalau Joni itu sahabat terbaiknya dia.
John, lo pan muslim.
Lo muslim bukan?
Nah, lo doa dong buat sahabat lo si Topan.
Supaya Allah ngebuka pikirannya dia.
Doa sahabat untuk sahabat.
Itu sangat penting.
Insya Allah bakal dikabulin.
Tuh kan, berarti doa lu dikabulin tuh.
Belum doa aja udah dikabulin.
Kamu percaya deh, Pan.
Kalau kamu punya niat baik.
Terus tujuannya baik.
Dan dilakukannya dengan baik.
Insya Allah pasti akan menghasilkan sesuatu yang baik.
Udah nggak usah ngomong lagi, John.
Lu mau gak, Kak, maafin gue lagi?
Insya Allah, Pan.
Lu masih mau sahabatan sama gua kan, John?
Ya udah, kalau gitu.
sini lu deket gua
Ternyata lu sahabat gue yang paling baik.
Akan tetap sahabat sama lo selamanya, John.
Gue janji kita juga bakalan temenan.
Sampai kita dewasa nanti, Pan.
Terima kasih, Pak.
Senang bekerja sama dengan Anda.
Aku senang banget masih bisa kerja sama kamu dalam proyek ini.
Aku juga bersyukur punya mitra kerja seperti kamu.
Saya duluan, soalnya banyak pekerjaan yang harus saya selesaikan.
Duluan ya, Re.
Iya.
Kalian sudah baikan kan?
Aku akan memberikan kejutan buka puasa ke rumahnya Robi.
Datang juga lu, Rum.
Lu tuh semakin kelewatan ya.
Gara-gara lo deket sama keluarganya si Sulam.
Mutusin hubungan sama lo.
Emangnya lu dapet apa dari keluarga si Sulam?
Tahu tuh, Abah juga gedek sama lo.
Orang sebaik Rahmadi.
Udah karya jelas.
Masa depannya jelas.
Keputusan Bang Rahmadi itu gak ada sangkut pautnya.
Dengan Rum yang sering banget ke rumahnya Bang Sulam.
Kalau Abah sama Umi nggak percaya,
Abah sama Umi tanya aja ke Bang Ramadi.
Masalahnya itu ada sama lo.
Lu tuh gak pernah kasih kesempatan sama si Rahmadi.
Lo selalu nolak kalau diajak jalan-jalan.
Terus lo juga selalu nolak kalau dikasih apa apa sama dia.
Kenapa sih lo jadi begitu sama dia?
Abah sama Umi tuh gak tahu sih apa yang udah terjadi.
Maksud lo apa nggak tahu?
Gue nih sama abah lo udah tahu semuanya.
Kalau Abah sama Umi udah tahu.
Terus kenapa Abah sama Umi masih aja marah-marah ke Rum?
Rum mau istirahat dulu di dalam ya.
Jawab dulu pertanyaan orang tua.
Rum harus ngejelasin apa lagi sih?
Katanya tadi Umi sama Abah udah ngerti.
Yaudah deh.
Rum mau jujur sama Abah sama Umi ya.
Abah sama Umi gak tau kan?
Apa yang udah dibilang sama ibunya Bang Rahmadi ke Rum?
Kok lo tiba-tiba jadi ngomongin ibunya si Ramadi?
Lo mau cari kambing hitam ya?
Sampai jumpa.